Ayahanda ada di dalam? Aku Walangsungsang ingin menghadap ayahanda. Masuklah.

Setelah itu akan disolatkan ayahanda, lalu akan
Ayahanda, mohon kiranya.

Karena dia sudah berjanji padaku.
Akan membunuh Siliwangi.
Pedang Halilintar adalah.
Pusaka yang sanggup melawan Kujang Kembar.
Dengan pusaka itu.
Dia punya kesempatan.
Untuk membuktikan janjinya padaku.
Apakah Nyai Dewi yakin?
Kalau bocah itu.
Untuk membunuh Prabu Siliwangi.

Surawisesa mempunyai syarat.
Untuk membunuh ayahnya sendiri.
Hanya keturunan Siliwangi saja.
Yang bisa membunuh Siliwangi sendiri.
Dan itu akan menjadi.
Salah satu pembalasanku.
Yang sangat memuaskan.
Di tangan putranya sendiri.
Dan tentu itu sangat menyakitkan bagi Siliwangi.
Kalau itu yang Nyai Dewi inginkan.
Semoga bocah itu.
Tidak menyia-nyiakan kepercayaan Nyai Dewi.
Kau
jangan mau grape
kau tidak tepat
Cabut pedang itu.
Jika kau mampu mencabut pedang itu.
Kau bisa mengalahkan Siliwangi.
Kiaman, Kiamin, Kilengser, Kuwu, tolong kasih ruang untuk
Untuk Raden Walangsungsang. Assalamualaikum Syekh Guru. Waalaikumsalam.
Sebelum melaksanakan sholat jenazah.
Apakah ada yang perlu disampaikan oleh Gusti Prabu kepada seluruh pelayan?
Kalian semua sangat bersedih hati.
Sebagai seorang ayah.
Aku harus kehilangan putraku.
Yang sangat aku cintai.
Nyai Ratu Subanglarang. Nyai, pedang macam apa ini? Seperti mustahil.
Kekuatan adalah bukan segalanya.
apakah kau lupa apa yang saya ajarkan
Aku akan menangkapmu.